Masih soal Ahok, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pada Kamis pagi mendatangi gedung Bareskrim Mabes Polri.
Ahok diperiksa sebagai saksi dalam kasus pembelian lahan di Cengkareng, Jakarta Barat.
Selama kurang lebih 5 jam, Gubernur Ahok diperiksa oleh penyidik Bareskrim Mabes Polri.
Terkait pembelian lahan di Cengkareng, Jakarta Barat oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dalam keterangannya, Gubernur Ahok mengatakan bahwa dirinya mendapatkan 4 pertanyaan dari penyidik.
Terkait pembelian lahan di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat dari warga senilai 500 miliar rupiah. Yang inti sih empat ya. Apa itu, Pak? Sama itu. Tapi ada data yang diserahkan, Pak? Ada data yang diserahkan? Ya, kita.
Seperti baru saja Anda ketahui bahwa hari ini Gubernur Basuki Cahayapurnama mendatangi Mabes Polri.
Untuk menjalani pemeriksaan terkait pembelian lahan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Untuk pembangunan rusun di Cengkareng, Jakarta Barat yang menuai polemik.
Apa saja informasi terkini dari pemeriksaan Gubernur Ahok?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Natya Sina.
Natia, apa saja materi pemeriksaan terhadap Gubernur Ahok pada hari ini?
Pertanyaan apa yang ditanyakan oleh penyidik dan juga apa elaborasi jawaban dari Ahok sendiri?
Ya, selamat siang Budi, pada hari ini Kamis 14 Juli 2000.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mendatangi Bareskrim Mabes Polri.
Untuk menjalani pemeriksaan terkait dengan adanya dugaan suap dan gratifikasi.
Oleh Dinas Perumahan dan Pemerintahan DKI Jakarta.
Dan pemeriksaan tersebut berjalan dari pukul 8.30 pagi hingga 12.30 siang.
Dan di sini Ahok menyatakan bahwa dirinya ini ke sini selain diperiksa.
Untuk menyerahkan adanya bukti-bukti berupa dokumen palsu.
Dan tadi saya sempat menanyakan apa sajakah materi yang ditanya oleh para penyidik.
Namun Ahok enggan menjelaskan materi-materi apa saja.
Yang ditanyakan, namun Ahok mendapatkan 4 pertanyaan inti.
Dan kemudian ada juga pertanyaan-pertanyaan lain yang belum bisa dipaparkan ke media.
Dan di sini memang permasalahan dimulai, Budi, ketika memang pemerintah DKI Jakarta di sini
Mengetahui bahwa tampaknya seperti kecolongan begitu karena BPK Badan Keuangan menemukan bahwa.
Dari hasil laporannya menemukan bahwa ternyata pemerintah DKI Jakarta.
Telah membeli lahan yang memang merupakan sudah milik.
Pemerintah DKI Jakarta sendiri, yaitu lahan di Cengkareng Barat dengan luas 4,6 hektar seharga 668 miliar.
Oleh karena itu pihak kepolisian dan pemerintah DKI Jakarta sendiri kini sedang mengusut.
Apakah memang benar adanya dugaan suap dan juga gratifikasi yang dilakukan oleh Dinas Perumahan.
Dan gedung pemerintahan DKI Jakarta.
Namun dari pihak Dinas Perumahan sendiri mengatakan bahwa mereka mendapatkan tanah tersebut.
Dari perseorangan yang sudah memiliki sertifikat hak milik atau SHM.
Jadi kita belum tahu dan kita masih menunggu kelanjutannya di pemeriksaan mendatang. Budi. Sekali lagi terima kasih kepada Natya Sina yang melaporkan langsung dari Bareskrim Mabes Polri terkait dengan perkembangan terkini pemeriksaan terhadap Gubernur Basuki Tjahaja.